Jumat malam petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri Kabupaten Sidoarjo.
Menggelar razia masker di sejumlah tempat yang biasa digunakan warga untuk berkumpul.
Di kawasan alun-alun Sidoarjo, sedikitnya 50 warga terjaring razia.
Karena tidak mematuhi protokol kesehatan dengan tak memakai masker dan menjaga jarak.
Tak hanya menyita selama 14 hari kartu tanda identitas atau KTP mereka.
Namun para petugas kali ini memberikan sanksi berdoa dan tahlil di makam khusus COVID-19 Delta Praloyo Sidoarjo.
Ini adalah pesan moral, ya, pesan moral kepada masyarakat yang belum mentaati protokol kesehatan.
Arti pentingnya menggunakan masker, arti pentingnya menjaga jarak.
Kenapa? Karena dengan melaksanakan protokol kesehatan itu dengan baik.
Maka korban-korban seperti yang sudah
Ada di Troloyo ini tidak terulang dan tidak semakin banyak.
Diharapkannya dengan diberikannya sanksi ini akan semakin membuat jerah para pelanggar.
Dan semakin dapat menghargai kesehatan bersama saat pandemi.
Kabupaten Sidoarjo saat ini masih merupakan zona merah.
Data terakhir hingga Jumat, jumlah pasien positif COVID-19 sebanyak 5.276 orang.
Dan 340 orang di antaranya meninggal dunia.